Polri akhirnya menetapkan Barada Richard Eliezer atau Baradae sebagai tersangka kasus penembakan menewaskan Brigadir Yosua.
Bharada E resmi ditetapkan sebagai tersangka dan dikenai pasal 338 KUHP.
Sementara pengacara keluarga Brigadir Yosua, Kamarudin Simanjuntak pun geger publik.
Pasalnya ia membongkar dokumen dokter keluarga dari autopsi ulang atas jenazah Brigadir Yosua.
Hasil otopsi ulang resmi sendiri akan keluar 4 hingga 8 minggu ke depan setelah otopsi dilakukan pada 27 Juli lalu.
Sudah bersama saya di studio ada pengacara keluarga Brigadir Yosua, ada Bang Kamarudin Simanjuntak.
Dan juga melalui sambungan daring kami akan menghubungi Bang Jamin Ginting, ahli hukum pidana.
Selamat siang, Bang Kamarudin, selamat siang selalu. Siang.
Selamat siang juga pemirsa apa namanya CNN, Tuhan berkati.
Bang Jamin Ginting sudah
Bang Jamin, selamat siang, salam sehat.
Baik, saya akan ke Bang Kamarudin terlebih dahulu.
Bang Kamarudin, kalau kita simak tadi pernyataan Pak Ferdi Sambo.
Bela sungkawa di awal kalimat disampaikan, kemudian minta maaf atas peristiwa yang terjadi di rumahnya.
Institusi Polri minta maaf kepada seluruh masyarakat.
Dan juga yang paling kita ulas, yang harus kita ulas adalah.
Pernyataan menarik dari beliau yang menyatakan bahwa ini terlepas dari apa yang telah dilakukan.
Oleh Brigadir Yosua terhadap istrinya. Anda menanggapinya seperti apa?
Itu kan masih belum jelas.
Apa sih yang dilakukan almarhum Brigadir Nofriansyah Joshua Hutabarat kepada Ibu Putri?
Ini kan harus diurai secara jelas atau dipaparkan kan begitu, supaya kita tahu dan publik juga tahu.
Tetapi yang saya tahu berdasarkan bukti yang saya dapatkan sampai sebanyak ini.
Ada rencana pembunuhan atau pembunuhan terencana yang diawali dari 21 Juni.
Terus berlanjut sampai dengan tanggal 7 Juli 2022 di Magelang.
Adapun motivasi untuk membunuh itu adalah dikatakan oleh pengadilan.
Ancam ini yang belum jadi tersangka ini bahwa ibu sakit gara-gara almarhum Nopriansa Brigadir Nopriansa Joshua Hutabarat ya.
Bang Kamar, indikasi rencana pembunuhannya apa?
Di situ dia mengadu kepada sang kekasih. Di dalam pengaduan itu dia sampai menangis.
Menyatakan memohon maaf apabila dia melakukan kesalahan kepada mantan.
Kekasihnya, kemudian pamitan, kemudian dia bilang dia tidak mungkin lagi menikahi.
Kemudian dia bilang, barangkali saya tidak sempat meminta maaf, saya minta maaf sekarang.
Dan carikanlah pria lain sebagai pengganti saya. Karena saya akan dihabisikan gitu.
Lalu kekasihnya mengatakan, yang sakitnya kau bang, kan begitu.
Dia sampai menangis, akhirnya kekasihnya juga ikut nangis.
Lalu ditanya, siapa sih yang mengancam?
Skuad lama atau skuad baru.
Lalu saya tanya kepada kekasihnya, berarti kamu sudah mengerti apa itu squat?
Apa sih squad kan gitu? Squad itu adalah ajudan.
Dikasih tunjuk foto ini kan gitu.
Ketika mereka apa namanya berfoto, squad ini empat di kiri, empat di kanan Bapak Ferdy Sambo kan begitu.
Dan ini namanya semua sudah saya investigasi termasuk asalnya.
Berada Eliezer ini udah saya cari tahu dia asalnya dari Sulawesi Utara, dari Mapanget sana kan begitu.
Nah, tetapi Barada Eliezer ini bukan termasuk orang yang mengancam.
Bukan pula ini skuad lama kan begitu.
Artinya ada rencana ingin menghabisi nyawa almarhum jauh-jauh hari dari bulan Juni?
Jauh-jauh hari dari bulan Juni tanggal 21 hingga pada tanggal 7 Juli di Magelang 2022.
Kalau 21 Juni itu di Jakarta, berlanjut 7 Juli 2022 di Magelang.
Artinya ada kalimat yang menyampaikan akan dihabisi via WhatsApp, via telepon, atau via apa?
Yang 21 Juni itu mereka video call. Lalu di screenshot karena bagi dia itu aneh.
Seorang polisi, anggota Brimob, ajudan menangis.
Kemudian diulang lagi itu pada tanggal 7 Juli 2022 itu di Magelang.
Ancamannya apabila naik ke atas akan dibunuh atau dihabisi.
Nah, yang menjadi teka-teki ada dua.
Benar nggak sih Ibu sakit, Ibu Putri, di bulan Juni?
Yang kedua, apa sih yang naik ke atas ini?
Inilah teka-teki yang harus terjawab.
Ibaratnya Fajil, inilah Fajil itu yang harus terjawab.
Ada.
Nggak sakit kemudian.
Sakit apa sih?
Kemudian yang kedua itu, apa yang naik ke atas ini?
Atau siapa yang naik ke atas.
Dan terjadi besoknya pembunuhan.
Makanya saya bilang pembunuhan terencana.
Nah, kemudian ada upaya menutupi dari pihak polisi.
Kejadiannya Jumat ditutupi sampai hari Senin.
Berarti 4 hari ditutupi.
Kemudian mayat telah diserah terimakan kepada atau jenazah telah diserah terimakan kepada keluarga.
Tapi tak boleh dibuka.
Ini kan janggal.
Ya sudah serah terima.
Kan kok nggak bisa dibuka?
Nah, tetapi keluarga ini kan punya kecerdasan.
Di hari Minggu mereka bilang dengan dalil mau nambah formalin.
Maka polisinya keluar yang sudah menyerah terima ini.
Ketika mereka di luar, langsung dibuka.
Sudah dipanggil petugas medis dari rumah sakit umum daerah Sungai Bahar sana.
Tiba-tiba dibuka, divideokan dan dipotret.
Inilah hasilnya ini.
Ini kan gitu.
Dari bukti dokumen yang Anda kumpulkan.
Dari hasil otopsi ulang ya.
Apakah ada dokumen yang menunjukkan kejanggalan-kejanggalan lain?
Selain otopsi yang pertama ini menjelaskan tidak begitu komprehensif.
Yang dinilai oleh masyarakat, Bang Kamarudin?
Berdasarkan foto yang tanggal 10 Juli.
Ini di lehernya ini seperti ada bekas ikatan tali.
Seperti berkata ikatan tali.
Nah, kemudian dari situlah kita telusuri.
Kita hitung peluru yang masuk.
Berdasarkan rilis daripada Karopenmas.
Polri yang menyatakan tembak menembak.
Ternyata dikatakan di situ 5 kali tembakan, 4 kena.
Sedangkan almarhum 7 kali tembakan tak satu pun kena.
Padahal dia dulu nembak tuh kan gitu.
Lalu kita hitung lukanya semua.
Lebih daripada 10.
Berarti ini bukan tembak menembak.
Tapi kok lubangnya dan luka-lukanya lebih 10 kali.
Yang ditemukan dari tim dokter keluarga.
Saat otopsi ulang kedua apa saja ya, Bang?
Apakah sama dengan yang pertama?
Berbeda. Apa yang
Walaupun kita tidak terima.
Tetapi dari pernyataan Karopenmas itu berbeda.
Perbedaan pertama ya.
Kalau dulu dikatakan itu.
Tembakan itu dari depan.
Lalu serpihannya mengenai wajahnya yang tadi ya.
Nah, tetapi setelah dilakukan otopsi kedua.
Berdasarkan catatan ahli medis dan dokter.
Atau magister kesehatan.
Yang kita utus ke dalam.
Ditemukan tembakan dari belakang.
Tembus ke ujung hidung.
Itulah yang dijahit itu tadi kan?
Sementara yang disampaikan oleh
sedangkan yang disampaikan oleh karopemas adalah
Tembakan dari depan, tembak menembak.
Sedangkan dari belakang.
Nah, kalau sudah ditembak dari belakang.
Dan sudah pasti mati.
Itu karena yang disasar adalah otak.
Untuk apa lagi tembakan berikutnya?
Itu tembakan berikutnya itu dari.
Dari sekitar leher ini atau di bawah rahang ini.
Tembus ke bibir kiri bawah.
Berarti ini yang dicatat.
Yang dilihat oleh tim dokter keluarga.
Tapi bukan hasil otopsi ulang kedua.
Kan ahli forensik mengotopsi.
Tentulah mereka di dalam itu kan bercakap-cakap.
Ini ditemukan, dicatat.
Ini ditemukan, dicatat.
Jadi mereka itu mencatat.
Kemudian tembakan yang ketiga itu.
Tidak ada kiri.
Tembus ke belakang lurus.
kalau ini tadi sudutnya empat puluh lima
Kemudian di sini lurus.
Kemudian tembakan keempat ditemukan di sini.
Di sonde ini semua bolong.
Nah, pertanyaannya kalau empatnya peluru yang kena.
Berarti cuma 4 itulah luka atau lubang kan?
Ternyata kita temukan banyak.
Ada di sini beberapa.
Kemudian di atas mata.
Kemudian mata ini juga.
Kemudian di bahu kanan.
Ada luka terbuka.
Dokter pun tidak tahu apa itu.
Akhirnya diambil sampel ya.
Kemudian di sini kanan kiri lebam biru.
Di rusuk kiri, rusuk kanan gitu ya.
Kemudian apalagi?
Tapi dari Ini dipatahin.
Sebentar, Bang.
Tapi dari informasi keluarga.
Sebelum insiden terjadi?
Kondisi dari Yosua baik-baik saja.
Tidak ada sebenarnya peristiwa sebelumnya.
Yang mengakibatkan tubuh-tubuh dari almarhum ini.
Mengalami cacat atau katakanlah.
Ada hal-hal yang membuat lebam.
Kemudian ada hal-hal lain.
Enggak, dia dilahirkan sempurna.
Melamar polisi sempurna.
Meninggal menjadi tidak sempurna.
Ada apa kan gitu.
Tangannya jadi patah.
Kalau patah mana mungkin diterima Polri kan?
Kemudian jari-jari ini dipatah-patahin.
Bharada Eliezer tak pernah mengatakan.
Oh, saya yang mata-matain jarinya.
Saya yang matahin jari kelingkingnya dan jari manisnya.
Tidak pernah dia ngomong begitu.
Di apa itu, di lipatan kaki kiri ini.
Ada lebam dan resapan darah.
Perbuatan apa lagi tuh?
Yang jelas itu bukan perbuatan peluru.
Kemudian di kaki kiri.
Di pergelangan kaki kiri ini.
Ada juga seperti luka tembak.
Dokternya pun belum tahu.
Harus diperiksa dulu di lab.
Kemudian di kaki kanan.
Kemudian kaki kanan ini juga.
Ada luka, selain luka.
Ini tidak bisa lurus.
Padahal ibunya melahirkan anak ini kakinya lurus.
Ikut polisi kakinya lurus.
Karena kalau nggak lurus kaki.
Tak mungkin diterima toh.
Nah, siapa pelakunya ini?
Berarti yang Anda dapatkan.
Pihak Anda juga, Bang Kamar.
Dari tim dokter keluarga.
Sebelumnya menyampaikan otopsi ulang.
Ada beberapa hal yang menjadi perhatian.
Fakta baru ya, Bang.
apakah ini juga pernah disampaikan
Kepolisian kepada tim Anda?
Sudah kita sampaikan itu.
Saya kemarin sudah diminta keterangan.
Itu saya masukkan dalam keterangan tambahan.
Kemudian ketika dibuka ini kepala.
Tadi tidak ditemukan otak.
Yang ada retak enam.
Pada enam sisi gitu maksudnya.
Ketika dibuka dada dan perut.
Ditemukan otak di dalam dada.
Nah, ini kan udah terbalik-balik.
Otak kan harusnya di kepala.
Ini kok ada di dada.
Apakah ini standar atau SOP ahli forensik?
Nah, kemudian dibuka lagi perut.
Pankreas tidak ditemukan.
Empedu tidak ditemukan.
Kemudian kantong kemih tidak ditemukan gitu loh.
Kan harus ada penjelasan ilmiah toh untuk ini.
Ini yang kita nantikan tadi 4 hingga 8 minggu ke depan.
Dari pernyataan Ya. Karena kan banyak sampel.
Banyak permintaan saya.
Kepada dokter forensik ini.
Karena saya kan memahami ilmu kedokteran.
Karena saya kan pengacara para dokter-dokter toh.
Jadi saya minta periksa ini, periksa itu.
Cari tahu sebab-sebab kematian.
Cari tahu juga kapan matinya.
Ambil usus, ambil juga apa itu lambung gitu loh kan.
Saya minta semua diperiksa, ambil aja.
Saya mau ke Bang Jamin.
Bang Jamin masih tersambung dengan kami?
Bang Jamin, ini kan apa yang disampaikan.
Irjen Paul Verdi Sambo di awak media.
Semoga diberi kekuatan.
Kemudian ini terlepas dari apa yang sudah dilakukan.
Oleh almarhum Yosua kepada istrinya.
Anda
Ini apakah ada pernyataan yang sebenarnya
Diungkapkan oleh Verdi Sambo bahwa benar.
Istrinya ini diduga ada pelecehan seksual.
Yang dilakukan oleh almarhum Bang Jamin?
Terkait dengan pelecehan seksual.
Tentu semua tindak pidana itu harus dibuktikan.
Didasarkan kepada bukti-bukti yang sah.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 183 KUHP.
Nah, jadi harus dibuktikan bagaimana.
Pelecehan itu terjadi.
Siapa yang melakukan.
Tempatnya di mana.
Dan di bagian mana yang dilecehkan.
Karena pelecehan itu tentu ada yang bentuknya verbal.
Ya, secara langsung.
Ada juga yang nonverbal.
Yaitu dengan kata-kata.
Tapi jihad juga dengan perbuatan.
Nah, itu kan sudah diatur.
Nah, itu harus dibuktikan.
Nah, siapa yang melakukan pelecehan tersebut ya?
Dan apakah itu karena dorongan keinginan orang itu sendiri?
Ataupun karena hal-hal lain yang di luarnya.
Dan itu harus semua dibuktikan.
Nah, sampai sekarang yang kita lihat.
Kelihatannya kasusnya sudah naik.
Tapi belum ada siapa tersangkanya.
Nah, ini kan belum.
Jadi kita belum bisa menyatakan ini sebagai suatu perbuatan.
Yang ada sekarang hanya penetapan tersangka.
Terkait dengan tembak menembak.
Ya, itu yang sudah ditetapkan tersangkanya.
Dengan kedudukan pasal 338.
Memang kalau kita lihat.
Pasal 338 ini adalah tindakan spontan ya.
Jadi tidak ada perencanaan.
Kalau tadi Pak Kamarudin bilang di 345.

Tadi sudah dikatakan rentetan kejadian.
Yang merujuk kepada motif dilakukannya suatu tindak pidana.
Nah, kalau motif melakukan tindak pidana itu bisa dari penembak sendiri.
Bisa juga dari orang lain.
Tetapi karena yang dimasukkan adalah pasal 338 dan 55.
Maka tentu perbuatan ini bukan dilakukan oleh satu orang.
Tetapi lebih dari satu orang.
Nah, lebih dari satu orang ini bukan tidak ada orangnya.
Sudah diketahui orangnya.
Tinggal untuk mengumpulkan bukti yang cukup untuk menetapkannya sebagai tersangka.
Karena kalau untuk menentukan 5556 ya.

Anda melihatnya alat bukti untuk menetapkan tersangka lain sudah cukup belum, Bang Jamin?
Kalau kita menyimak dari pernyataan beberapa pihak ya Bang Jamin.
Ada dugaan pelanggaran etik yang dilakukan oleh Verdi Sambo.
Karena ia sebagai propam.
Dan kemudian ia juga ikut dalam olah tempat kejadian perkara.
Olah TKP di kejadian.
Seharusnya ini adalah domennya dari penyidik untuk melakukan olah TKP.
Tapi yang bersangkutan ini juga ikut sebagai orang yang terlibat dalam olah TKP tersebut.
anda melihatnya pak ferdis sambo yang melakukan olah tkp tersebut

mendapatkan pelanggaran etik ya, Bang Jamin?
Ya, kalau tentu kalau kita lihat fungsi daripada laporan.
Karena kedudukannya sebagai pelapor.
Apakah dia posisinya di situ sebagai penyidik.
Ya tentu bukan.
Penyidikan kita ketahui pertama sekali adalah di Polres Jakarta Selatan.
Jadi penyidik Jakarta Selatan lah yang melakukan oleh TKP.
Nah, kedudukannya di sana sebagai apa?
Kalau dia sebagai tuan rumah.
Ya mungkin berbeda.
Tapi kalau sebagai penyidik ya tentu jelas lah.
Itu kan conflict of interest ya di tempatnya ya.
Jadi jelas itu akan ada pelanggaran kode etik di situ.
Nah, jadi kita kalau melihat ini.
tentu nanti kita lihat di pasal lima ribu lima ratus lima puluh enam ini siapa begitu

ya disuruh untuk melakukan suatu perbuatan

Nanti kalau dalam konteksnya whitloking.
Itu artinya menyuruh melakukan tindak pidana.
Maka orang yang menyuruh itu adalah aktor intelektual.
Dari perbuatan ini semua.
Nah, jadi tentu Barreskrim sudah mengantongi nama-nama itu.
karena dia sudah berani masukkan pasal lima ribu lima ratus lima puluh enam
Kalau enggak, dia nggak akan berani masukkan itu.
Tinggal mencari alat bukti untuk bisa menetapkan.
Sebagai tersangka berikutnya yang bersama-sama dengan Brada E.
yang bersama sama dengan berada e tersebut
Baik, ditahan Bang Jamin, Bang Kamar, kita akan break sejenak.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Masih terkait dengan perkembangan kasus kematian dari almarhum Brigadir Yosua.
Kami masih bersama narasumber kami, ada Bang Kamarudin Simanjuntak dan juga dari wakil kuasa hukum ya.
Kemudian juga ada Bang Jamin Ginting, ahli hukum pidana.
Bang Kamar, saya ke Bang Kamar terlebih dahulu.
Bang Kamarudin, kalau Anda menanggapinya, meresponnya,
Pasal yang disangkakan terhadap Barada Eliezer.
Sementara kalau tidak salah ini informasi saya pun.
Kalau keluarga atau keluar dari tim Anda mengajukan pelaporan ke kepolisian.
Pasal 340, dugaan pembunuhan berencana.
Yang kita laporkan itu pasal 340 atau dugaan pembunuhan terencana.
Karena ada buktinya ya.
Kemudian junto pasal 338 atau pembunuhan.
Junto pasal 351 ayat 3 KUH Pidana ya.
Yaitu penganiayaan yang menyebabkan.
Memang terkesan lambat.
Tetapi tetap kita apresiasi.
Kalau kita jujur, di hari pertama itu Baradae sudah harus tersangka.
Karena dia mengakui dia yang melakukan.
Walaupun saya tidak yakin dia pelakunya.
Saya yakin.
Siapa bang pelakunya?
Pelakunya yang menyuruh melakukan.
Yang menyuruh siapa?
Yang menyuruh itu tugas penyidik mengungkap.
Yang jelas pasti ada yang menyuruh dia melakukan.
Berdasarkan bukti-bukti temuan saya.
Nah, dari rentetan.
Nah, cuman penyidik belum mau atau masih tarik kepentingan untuk mengungkap yang sebenarnya.
Tetapi tetaplah kita apresiasi.
Sudah dibuka dulu pintu atau tangga pertama.
Tentu akan ada tangga kedua, ketiga, keempat, nanti sampai tangga ke-9.
Nah, tapi kita sabar menunggu.
Yang jelas dengan dicantumkannya pasal 55.
Berarti ada penyerta.
Ada tersangka lain.
Ditambah lagi dengan pasal 56.
Ada yang membantu melakukan.
Ada yang menyuruh melakukan.
Yang menyuruh melakukan, yang membantu melakukan.
atau istilah hukumnya itu pasal lima puluh tiga
Ini pasti berkembang.
kecuali dia tidak cantumkan pasal lima ribu lima ratus enam puluh enam
Karena kita juga melaporkan mencantumkan juga.
Dengan dibukanya pasal 556 berarti.
Masih terbuka peluang buat yang lain-lainnya itu.
Yaitu yang menyuruh melakukan.
Yaitu rentetan pengancaman ini.
Sampai terjadinya pembantaian itu kan.
Yang kemudian juga Brada Eliezer terus berganti keterangan.
Dia bilang awalnya tembak dari lantai 2.
Ketika saya rilis ada tembak dari belakang.
Oh ya, setelah dia tersungkur saya tembak lagi belakangnya kan.
Berkembang terus dia.
Kemudian saya kasih tahu lagi.
Patah-patah tubuhnya atau tangannya.
Oh iya, kami bergulat dulu baru.
ini kan terus berkembang ini
terus dia mengikuti pola yang saya keluarganya

Terus dia mengikuti pola yang saya keluarkan.
Nanti saya keluarkan lagi rahasia baru.
Dia ngikutin lagi.
Karena dia didoktrin untuk itu.
Tetapi saya yakin bukan dia saja pelakunya.
Dia hanya polisi paling pangkat rendah di situ di antara skuad itu.
Yang disuruh bertanggung jawab.
Seberapa yakin Anda ada tersangka lain? Yakin 100%.
Tapi kalau kita melihat perkembangannya, Bang Kamar.
Ini kan juga ada dugaan pembersihan alat bukti di TKP.
ada upaya untuk melakukan bukti
Menghilangkan alat bukti. Sayangkan.
Kenapa Kapolres Jakarta Selatan?
Yang merupakan informasi saya dengar terbaik di angkatannya 96.
Kenapa dia bisa begitu tidak profesional pada hari itu?
Karena ada yang menekan dia.
Dia berhadapan dengan pangkat dan dalam struktural yang sangat tinggi.
Sehingga walaupun dia sudah kombes Kapolres Jakarta Selatan.
Hilang semua logika berpikir dia.
Yaitu tidak mengamankan TKP.
Tidak memasang polis lain.
Tidak melibatkan Inafis.
Tidak apa namanya itu melibatkan ahli forensik.
Tidak melibatkan uji balistik dan sebagainya.
Tidak memasang polis lain.
Itu sudah standar universal.
Bahwa di mana-mana tindak pidana pembunuhan pasti dipasang poris lain.
Garis pembatas tidak boleh lewat kan begitu.
Tapi kenapa ini hilang semua?
Padahal ini justru terjadi di unsur propam.
Di rumah Kadipropam.
Yang mana dia adalah garda terdepan untuk menegakkan disiplin.
Cara menegakkan hukum di seluruh polda di tanah air.
Tapi kenapa justru di rumahnya?
Ya karena di sini ada kepanikan.
Tidak terencana dengan baik.
Skenario-nya dibuat setelah terjadi kan begitu.
Baru dibuatkan skenario lain.
Ya itulah yang kita duga.
Kapolres Jakarta Selatan ikut membangun skenario ini.
Makanya sampai 4 hari.
Apa itu? Apa itu?
Sabtu, Minggu, Senin.
Kapolres Jakarta Selatan pasti melapor.
Siapa sih komandannya?
Kapolda Metro Jaya.
Karena ini terjadi di rumah petinggi utama Polri.
Pasti Kapolda melapor ke Kapolri.
Setidaknya ke Kabareskrim kan begitu.
Tidak mungkin dia tidak melapor.
Ini peristiwa yang sangat besar loh.
Tetapi kenapa baru diungkap di hari Senin?
Karena sudah ada rilis kecil-kecilan di Sungai Bahar.
Kemudian kenapa dipasang polis lain setelah dibersihkan TKP?
Karena untuk berkamuflase.
Yang tadinya CCTV pun sudah disambar petir.
Tiba-tiba kembali lagi.
Dekorder sudah dicuri atau dilucuti orang lain.
Tapi tak ada tersangka petir.
Tidak ada tersangka apa namanya itu.
Pencuri atau yang menghalang-halangi penyidikan.
Atau menghilangkan barang bukti.
Petir dalam tanda petik kan harus jadi tersangka dong.
Kok sudah disambar kembali lagi.
Harusnya pakai berita acara.
Dan dia tetap jadi tersangka Petir ini.
Petir mana nih dalam tanda petik kan gitu.
Saya ke Bang Jamin.
Ini ada optimis dari keluarga.
Atau katakanlah ini kuasa hukum dari pihak keluarga.
Ini kan ada keyakinan dari tim kuasa hukum.
Ada tersangka lain.
Kalau Anda melihatnya ada upaya menghilangkan alat bukti di TKP.
Apakah ini akan menyulitkan dari pihak penyidik?
Untuk mengungkap tersangka lainnya.
Tentu apa yang disampaikan tadi.
Terkait dengan olah TKP.
Yang dilakukan beberapa hari ya.
3 hari setelah adanya tindak pidana terjadi.
Itu sangat menyulitkan.
Karena TKP itu kan di sana banyak sekali bukti-bukti yang mengarah kepada pelaku, korban, dan orang-orang yang ikut dalam tindak pidana tersebut ya.
Apakah sidik jari, alat yang digunakan melakukan kejahatan, hasil dari suatu kejahatan.
Itu sangat berarti.
Tapi kalau nantinya olah TKP tersebut ternyata alat-alat bukti yang diharapkan tidak ditemukan.
Kira kemampuan dari Kabareskrim kita tidak lebih jelek ya.
Artinya dia mampu pasti untuk mengambil alat bukti lain untuk membuktikan adanya tindak pidana.
Karena bisa saja dengan menggunakan saksi-saksi.
Dan juga dengan evidence yang bisa-bisa kita jadikan seperti bentuk-bentuk yang intellectual evidence.
Atau bukti-bukti yang
Diambil dari teknologi ya.
Jadi sudah cukup canggih lah saya kira ya alat-alat bukti yang mengarah kepada oleh TKP tersebut.
Nah, jadi bukan satu-satunya olah TKP tersebut menjadi dasar untuk membuktikan adanya suatu tindak pidana.
Saya setuju terkait dengan contohnya tadi.
Setiap orang yang hadir di situ atau yang menyaksikan di situ kan semua sudah diperiksa.
Dan ada pasti petunjuk mengarah kepada ada suatu perbuatan.
Yang nanti bisa dibuktikan apa motif dari perbuatan tersebut.
Dan siapa yang ikut serta melakukan perbuatannya tersebut.
Saya kira olah TKP itu merupakan salah satu unsur saja gitu.
Bang Jamin dan juga Bang Kamar, kita harus break lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Breaking News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama keluarga, pengacara keluarga ya, Brigadir Yosua, ada Bang Kamarudin Simanjuntak, dan juga ada ahli hukum pidana Bang Jamin Ginting melalui sambungan daring.
Jamin masih tersambung tentunya ya Bang Jamin. Ya, Bang Jamin, kita lanjutkan kembali. Saya ingin ke Anda terlebih dahulu. Bang Jamin, kalau kita ikuti perkembangannya, ada tiga unsur yang menentukan apakah ini bisa dibawa ke penyidikan.
Yaitu ada hasil uji balistik, hasil uji forensik, otopsi ulang.
Kemudian juga hasil uji forensik digital forensik.
Kalau Anda melihatnya, apakah ini prematur ya kepolisian menetapkan seorang tersangka dalam kasus ini?
Kalau untuk yang sudah ditetapkan tersangka, ya Bharada DE ini.
Saya kira nggak prematur, justru ini dia sudah mengaku bahwasannya dia melakukan suatu penembakan.
Berarti alasan melakukan penembakan itu dengan saksi yang melihat dan saksi korban sudah ada.
Itu sudah tepat artinya.
Nah, cuma yang harus dilihat waktu pertama sekali dikatakan dia membela diri.
Tapi selanjutnya diketahui bahwasannya pasal 338.
Berarti nanti tentu.
Itu kita masih lihat lagi apakah dia bisa melakukan pembelaan di depan pengadilan.
Kalau dia melakukan pembunuhan itu ada alasan pemaaf atau pembenarnya.
Nah, di pengadilan dibuktikan, bukan di penyidikan.
Nah, nanti setelah itu baru dibuktikan.
Nah, kalau untuk tindak pidana lain, contohnya terkait dengan pelecehan seksual dan segala macam,
Maka alasan belum adanya apa.
Tadi pelakunya itu tentu belum bisa ditetapkan karena belum cukup bukti saya kira untuk melakukan suatu pembuktian untuk menetapkan tersangka. Nah, banyak beredar. Ya. Artinya laporan.
Artinya laporan dugaan perbuatan kesusilaan ini sudah gugur ya karena sudah ada tersangka pembunuhan yaitu Barada Eliezer.
Nah, makanya nanti kita lihat apakah karena kalau gugur atau tidaknya itu.
Kalau sudah dalam tingkat penyidikan, dia harus mengeluarkan SP3, surat pemberitahuan pemberhentian penyidikan.
Nah, kalau dia masih hidup penyidikannya, maka masih diproses.
Hanya saja kita ketahui kalaupun nanti pelakunya diduga adalah korban, pelakunya diduga adalah korban yang sudah meninggal dunia.
Maka dia tidak bisa lagi menjalani masa tahanannya karena kan sudah meninggal ya.
Jadi sebaiknya otomatisnya.
Harus penyidikannya dihentikan karena percuma juga ya untuk ditindaklanjutin.
Tapi kan keluarga perlu dasar kalau orang sudah ditetapkan sebagai tersangka harus dibersihkan nama baiknya.
Harus sampai ke pengadilan begitu.
Kalau ditetapkan tersangka.
Tapi kalau diberhentikan sebelum ada tersangkanya, saya kira sudah berhenti dalam proses penyidikan saja dan bisa dikeluarkan SP3 seperti itu.
Bang Jamin, saya mau ke Bang Kamarudin.
Ada alat bukti yang kuat ya untuk membuktikan bahwa ada dugaan tembak menembak secara dekat.
Tidak ada tembak menembak.
Tapi kalau kita menyimak dari kepolisian.
Dengan ditetapkannya tadi malam menjadi tersangka 338, maka gugur sudah pernyataan Karopenmas Polri yang menyatakan tembak menembak.
Yang ada adalah pembunuhan terencana, junto pembunuhan.
Dari mana dasarnya?
ini menembaknya secara dekat atau sepuluh meter
Kan dia bilang begini.
Fungsi polisi itu kan melumpuhkan.
Melumpuhkan calon tersangka atau tersangka untuk diadili.
Ini dia sudah lihat lumpuh, kata dia.
Karena saya rilis berita ada penembakan dari belakang kepala, lalu dia ikuti.
Oh iya, itu setelah lumpuh dia, tak tembak lagi dari belakang supaya benar-benar mati.
Supaya benar-benar tidak bisa melawan lagi.
Nah, inilah niat jahat itu atau evil minds atau mens reanya itu.
Nah, walaupun belum tentu benar seperti itu.
dan saya menolaknya
Menolak itu karena bukan hanya dia pelakunya.
Dia kan hanya mengikuti umpan saya.
Saya umpan dia.
Ada loh yang menembak dari belakang.
Ah, maka dia ganti cerita.
Oh, tidak hanya tembak menembak dari atas ke bawah.
Tetapi setelah dia lumpuh.
Di apa namanya itu semacam duduk begini.
Tak tembak lagi dari belakang otaknya.
Harusnya kan bukan seperti itu.
Harusnya langsung borgol tangannya, bawa kantor polisi.
Untuk dimintai keterangan.
Saya keluarkan lagi bukti lain.
Oh, jari-jarinya patah.
Oh, kami bergulat dulu baru tembak menembak.
Dia kan berubah terus nih.
Nah, kemudian terkait dengan tuduhan mereka.
Ada katanya pelecehan.
Sebentar, saya ingin tanya dulu.
Ini jarak dekat atau bagaimana menembaknya? Jarak dekat.
Tidak ada pernyataan.
Kalau bisa 10 meter ini.
Kalau bisa tembus dari sini ke sini.
Berarti ada dugaan menempel pistol itu di bawah apa namanya itu dagu.
Nah, kemudian ini lurus.
Ini juga dekat.
Tapi ini biarlah ini ahlinya, yaitu uji balistik dan forensik kan begitu.
Demikian juga ini, kan begitu. Nah.
Tetapi saya mau nyambung tadi mengenai apa namanya itu katanya pelecehan.
Ini mereka juga ganti-ganti loh.
Kemarin kalau lihat di TV lain saya live dengan pengacaranya.
Kalau dugaan kan belum terjadi.
Percobaan juga belum terjadi.
Nah, kalau percobaan pelecehan kan berarti dia berusaha untuk melecehkan tapi tercegah oleh orang lain kan begitu.
Bisa oleh calon korbannya, bisa juga oleh orang orang lain.
Kemudian diganti lagi kekerasan seksual.
Kalau kekerasan seksual berarti sudah masuk apa itu alat kelamin itu ke dalam alat kelaminnya si wanita.
Berarti harus diperiksa alat kelamin itu.
Apakah ada kerusakan?
Apakah ada upaya paksa?
Suka atau suka.
Sama-sama suka kan gitu.
Itu harus diperiksa semua.
Nah, kemudian mereka menuduh pelakunya almarhum.
Almarhum tidak bisa membantah karena dia sudah mati.
Kenapa mereka bunuh?
Kalau memang ada tuduhan itu, kenapa nggak bawa kantor polisi supaya diadili?
Nah, kemudian mereka pikir lagi.
Oh, dia satu aroma parfumnya.
Memangnya parfum hanya dijual buat Ibu Putri?
Tidak dijual buat orang lain.
tidak dijual buat orang lain
Atau jangan-jangan Ibu Putri kasih parfum juga?
Ini kan banyak penafsiran.
Apa namanya itu?
Fotonya Ferdy Sambo mau ditembak katanya.
Loh, kok sudah fotonya mau ditembak, tapi kok dia naik kelas terus dari Brimob ke Subdit 3 apa itu?
Pidum Polri, kemudian menjadi ajudan.
Kemudian dikasih lagi menjadi anggota Satgas Merah Putih per 1 Juli 2022.
Masa orang yang tercela dapat promosi yang hebat terus, kan tidak masuk akal.
Kenapa setelah mati dipitnah-fitnah?
Lalu kaitannya dengan dia telah meninggal.
Pasal 77 mengatakan gugur hak menuntut.
Gugur hak mendakwa.
Gugur hak mengusut.
Artinya mengusut aja nggak bisa lagi.
Jadi ini polisi main dagelan.
Sudah tahu gugur diusut-usut.
Artinya buang-buang energi menciptakan opini di tengah masyarakat.
Jadi yang bermasalah di sini polisi, penyidiknya.
Sudah gugur kok, apa yang mau diusut?
Orang pasal 77 jelas dikatakan di situ.
Kemudian demikian juga pasal katanya karena membela diri.
Membela diri berarti pasal 49 KUH pidana kan?
Itu nodware gitu kan.
Karena apa itu? Overmacht misalnya.
Atau karena terpaksa kan gitu loh.
Sudah lumpuh ditembak lagi.
Di mana unsur memaksanya di situ?
Atau no doer-nya di situ.
Kemudian dibilang, oh ternyata kami gulat menggulat dulu.
Ini kan apa itu?
Dalilnya itu terus berubah.
Menyesuaikan apa yang saya rilis.
Padahal dia nggak tahu saya ini jago memancing orang.
Saya pancing, saya keluarin buktinya satu persatu.
Ikutin dia jadi berubah-berubah terus ya.
Kalau saya kan dari awal konsisten.
Ini pembunuhan terencana.
Rekaman elektronik itu alat bukti.
Menurut Undang-Undang ITE.
Ada keterangan saksi 11 orang.
Nah, kemudian terkait dengan apa namanya itu?
Hasil daripada otopsi.
Atau visum et repertum ulang.
Di situ kan saya tempatkan dua orang sesuai keinginan mereka.
Karena ini kan berubah terus.
Dari keluarga tadinya boleh lihat menjadi tidak boleh.
Penasihat hukum boleh lihat menjadi tidak boleh.
Terakhir dikasih kita tantangan kalau ada dokter atau ahli medis yang bisa dimasukkan untuk melihat.
Nah, apa yang dilihat oleh dua orang dokter dan ahli medis ini kan bukti.
Kemudian dituangkan dalam bentuk surat.
Ini bukti surat.
Saya notariskan ke kantor notaris.
Atau saya suruh notariskan.
Ini menjadi bukti otentik.
Yang tidak terbantahkan lagi.
Bang Kamar, saya mau ke Bang Jamin.
Bang Jamin, kalau dalam unsur kepolisian.
Seperti apa ya kepemilikan senjata api?
Kalau disebutkan tadi kalau Bang Kamar tidak ada tembak menembak.
tidak ada tembak menembak
Kalau Bang Jamin melihatnya dalam kasus ini sebenarnya untuk seseorang yang terancam nyawanya.
Itu dalam SOP kepolisian apakah boleh melakukan tembakan berulang kali, Bang Jamin?
Saya kira terlihat kasusnya ya.
Dalam kasus ini, Anda melihatnya seperti apa?
Kalau kita lihat di sini kan terancam, ya tentu dalam kondisi tidak bisa lagi.
Tidak ada exit.
Dia bisa melakukan pembelaan.
Tapi kalau masih ada kesempatan yang masih bisa dilakukan.
Contohnya dengan peringatan.
Supaya tidak melakukan.
Itu bisa juga dianggap bukan ada pembelaan.
Pembelaan terpaksa itu benar-benar dia tidak punya cara lain selain harus melawan dari pelaku tersebut.
Jadi karena dalam konteks pidana ada yang disebut sebagai proporsionalitas.
Jadi proporsional di antara perbuatannya dengan perbuatan orang tersebut.
Ada nggak proporsionalitasnya di
Subsidiaritas artinya satu pakai senjata tajam.
Nah, tapi kalau ini kan sama-sama senti ya.
Senjata api sama-sama senjata api.
Jadi secara subsidiaritas kualitasnya sama.
Nanti kita lihat secara proporsionalitasnya.
Apakah terlalu berlebihan?
Nah, kalau terlalu berlebihan,
Maka itu tidak dapat dikatakan sebagai pembelaan terpaksa.
Mas, begitu konsepnya.
Kalau dari Anda simak tadi apa yang disampaikan oleh Bang Kamar ya.
Sejumlah bukti kuat dikumpulkan.
Termasuk juga ada ancaman pembunuhan berencana.
Anda melihatnya dalam kasus ini sebenarnya.
Apakah ada yang memenuhi unsur-unsur pasal?
Dugaan pembunuhan berencana.
Kemudian dugaan penganiayaan.
Kalau kita lihat dalam konsep pasal 345.
Jadi ada suatu jeda.
Jeda di mana perbuatan itu tidak spontan.
Untuk melakukan suatu perbuatan pidana.
Berdasarkan suatu bukti.
Contohnya mereka ada suatu pembicaraan sebelumnya.
Untuk melakukan pembunuhan.
Lalu yang kedua, menyiapkan alat-alat untuk melakukan pembunuhan.
Dan juga dilakukan dengan suatu skema.
Yang sudah diatur sebelumnya.
Nah, jadi ini untuk mendapatkan itu.
Kalau dia pakai tersangkanya sekarang ini yang 338.
Maka harus diteliti.
Motif daripada orang ini melakukan suatu perbuatan tersebut.
Motif itu dalam penyidikan penting.
Karena untuk mengembangkan kasus ini.
Ke orang-orang yang masuk dalam pasal 55.
Nah, nanti kalau di pengadilan beda lagi.
Karena motif itu nggak menjadi hal yang perlu dipertimbangkan majelis.
Tapi dalam konsep penyidikan, motif itu penting untuk menentukan.
Apakah orang ini melakukan sendiri?
Atau untuk menentukan siapa yang dimaksud oleh penyidik pasal 55 dan 56.
Anda melihatnya kalau yang sudah dimiliki oleh tim kuasa hukum.
Bang Jamin, Anda mendengarkan tadi apa yang disampaikan juga Bang Kamar.
Ada ancaman pembunuhan yang sudah terjadi sejak Juni 2022 ya, Bang Kamar.
21 Juni pertama.
Juni dengan kekasih dari almarhum Mbak Vera ya.
Percakapan mereka.
Dia kan curhat dia kepada kekasih.
Apakah dengan alat bukti ini atau rekam jejak digital bisa menjadi alat bukti yang kuat ke pengadilan?
Bang Jamin, apalagi kalau kita simak.
Dari pengakuan Bang Kamar tadi ada beberapa luka lain yang ditemukan oleh pihak keluarga.
Diduga penyiksaan.
Padahal sebelumnya diketahui dari pihak keluarga almarhum ini tubuhnya sempurna.
Sempurna. Sebelum insiden terjadi. Bagus. Ini jarinya.
Komentar Anda, Bang Jamin.
Konsep pidana itu, pikiran jahat itu nggak bisa dipidana.
Mesti ada perbuatan.
Ada mens rea dan actus reusnya.
Nah, kalau aktus reusnya itu ada tindakannya.
Nanti tindakan itu bisa diwujudkan dalam suatu keterangan dari pelaku utama.
Atau dia pelaku pembantu namanya.
Nah, nanti kita lihat apakah motif dari pembunuhan ini semata-mata dalam rangka contohnya dia diminta pertolongan untuk membantu.
Atau membantu adanya suatu perbuatan tidak pidana lain.
Atau memang tadi apa yang disampaikan lawyer ini benar.
Rencana yang mengarah kepada korban ini untuk dibunuh begitu.
Hanya Brigadir Baradae ini hanya alat untuk melakukan kejahatan.
Nah, kalau dia sebagai alat yang untuk melakukan kejahatan, tapi niatnya sama dengan pelaku utamanya.
Maka kedudukannya sama.
Sama-sama sebagai pelaku tindak pidana begitu.
Tapi kalau nanti dia cuma sebagai alat yang tidak punya niat.
Nah, itu dia mungkin ada alasan-alasan yang bisa membenarkan dia begitu.
Tapi ini kita lihat, kalau saya lihat amati dari kejadian ini,
Pembunuhan itu memang kalau kita lihat sudah jadi tersangka.
Lalu dia melakukan pembunuhan.
Dia mengetahui bahwa sebagai polisi dia nggak bisa melakukan itu dengan serta-merta.
Jadi ini kita lihat nanti.
Bang Jamin, kalau Anda tadi juga sempat menyatakan bahwa ada kemungkinan tersangka baru.
Tersangka baru ini dalam
Pasal yang sama 338 atau pasal lain, Bang Jamin?
Nah, ini dia.
Sebenarnya kalau dalam konteks penyidikan.
Harusnya pasalnya lebih banyak untuk bisa menjerat lebih banyak pelaku.
untuk pasal-pasal yang akan diterapkan.
Karena bisa saja nggak ada masalah untuk mengambil suatu pasal baru.
Ya, apakah atas persetujuan daripada jaksa yang mengawasi tindak pidana ini.
Nanti kalau ada fakta baru ditemukan bahwasan ini bukan tindak pidana pembunuhan spontan.
Maka akan dikembangkan untuk penambahan pasal baru.
Terkait dengan apa yang disampaikan atau apa yang dilaporkan oleh kuasa hukum keluarga.
Yaitu pasal 345.
Jadi bisa saja muncul pasal itu.
Sebelum nanti jaksa benar-benar meyakini ada pasal-pasal yang pasti akan dibawakan ke pengadilan.
Jadi nggak masalah itu ya, bisa dimasukkan.
Kalau dikaitkan dengan temuan tim dokter keluarga,
Bang Kamarudin sudah menjelaskan tadi ada beberapa poin yang menjadi perhatian tim dokter.
Bang Jamin, ada keterangan yang tidak sinkron, tidak sama dengan kepolisian ya, Bang Kamar.
Terhadap dengan penembakan dari belakang kepala.
Kemudian juga ditemukan tembakan di bagian dada.
Kemudian di bagian pergelangan tangan ya Bang Kamar.
Ada 4 tembakan.
Apakah ini dengan kita belum masih menunggu hasil
menunggu hasil otopsi ya
4 hingga 8 minggu ke depan.
Tapi yang sudah dikumpulkan sejauh ini.
Dari apa yang dilihat.
Apa yang dicatat oleh tim dokter dari keluarga.
Ini menjadi bukti kuat kalau fakta baru sudah ditemukan.
Apakah ini juga dikaitkan dengan tersangka baru, Bang Jamin?
Terkait dengan pidana.
Semua alat bukti itu harus diserahkan kepada penyidik.
Dan kualitas apakah bukti itu bisa meyakinkan.
Untuk sebagai dasar menetapkan tersangka lain.
Itu ada pada penyidik.
Jadi penyidik yang mengolah.
Ya, bersama-sama dengan jaksa pengawas nanti.
Untuk melakukan penilaian kualitas suatu alat bukti.
Jadi itu hak daripada penasihat hukum.
Dan memang seharusnya penasihat hukum juga.
Sudah memberikan itu kepada penyidik.
Supaya alat-alat bukti itu dapat mengarah kepada orang-orang yang masuk dalam pasal 55 56 tadi.
Jadi kelihatannya kalau apa yang disampaikan oleh lawyer itu bisa diaminin.
Dan bisa dinyatakan sebagai bukti yang sah.
Sebagai suatu bukti yang bisa menjerat pasal 555.
Ya saya kira nggak ada masalah.
Nah, nanti dikawal aja.
Tinggal penyidik benar-benar menggunakan atau tidak begitu.
Baik, Benyamin, kita harus break.
Bang Kamarudin, kita juga harus.
kita juga harus break
Sejenak, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Indonesia Breaking News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kami tentunya mengulas lebih dalam bagaimana perkembangan kasus kematian dari almarhum Brigadir Yosua.
Kami masih bersama dengan kuasa hukum dari almarhum Brigadir Yosua, ada Bang Kamarudin Simanjuntak.
Dan masih tersambung melalui sambungan Zoom.
Ada ahli hukum pidana Bang Jamin Ginting.
Bang Jamin, Bang Kamar, kita lanjutkan kembali di segmen ini.
Saya ingin tahu lebih dalam, ulas lebih dalam Bang Kamar terkait dengan penemuan tim dokter keluarga.
Saat hasil otopsi ulang kedua.
Itu didapat setelah sehari setelah otopsi ulang tanggal 27 atau berapa hari kemudian?
Jadi perlu saya jelaskan dulu ya.
Ketika saya melapor di Mabes Polri atau di SPKT Bareskrim Polri.
Kemudian segera kita diundang untuk gelar awal.
Di dalam gelar awal itu saya disambut oleh belasan sampai puluhan jenderal.
Dari petinggi-petinggi polisi.
Saya paparkan semua tentang dalil-dalil pembunuhan berencana berikut buktinya.
Mereka tidak bisa bantah.
Hmm.
Kemudian saya tolak dengan tegas itu hasil otopsi yang pertama.
Karena menurut Karopenmas Polri, ini otopsinya itu membuktikan tembak menembak.
Saya katakan siapa yang berani mengatakan tembak menembak akan saya tuntut.
Ke pengadilan, baik pidana maupun perdata.
Itu saya ucapkan itu di depan para jenderal itu.
jenderal siapa bang kalau saya tahu
Siapa salah satu?
Mulai dari Pusdokes, Kadip Humas, Karopenmas, semua sampai dengan Dirtipidum, semua ada di situ.
Ada di situ.
Wakabareskrim semua di situ. Nah.
Saya katakan ini tidak demikian.
Karena kalau tembak menembak peluru empat.
Ini lukanya kok lebih 10.
Maka semua setuju otopsi ulang dan visum et repertum ulang.
Kemudian berkembang ada rapat penasihat hukum maupun keluarga boleh ikut melihat otopsi itu.
Rapat Zoom dengan dokter-dokter dia bilang tidak boleh karena melanggar kode etik.
Hanya dokter yang bisa melihat itu.
Kemudian di situ disepakati.
Kemudian rapat terakhir secara offline dia bilang CCTV pun tak boleh.
Katanya waktu itu disiapkan CCTV buat keluarga di ruang khusus.
Akhirnya di malam terakhir itu, berapa jam lagi mau penggalian.
Bila Anda punya dokter atau punya ahli medis, boleh.
Yang penting profesinya adalah di bidang tenaga kesehatan atau dokter.
Maka dalam waktu singkat kita cari itu di Jambi, dapat dua.
Kita beri surat tugas seperti saya tunjukkan tadi.
Setelah kita berikan surat tugas, mereka sudah dewasa, berpendidikan di bidang itu.
Magister 1, dokter umum 1.
Mereka masuk ikut bersama dengan dokter forensik itu ke ruang OK atau ke ruang otopsi atau ruang operasi.
Di sana mereka mencatat, mengamati, melihat.
Apa yang mereka lihat, mereka dengar, mengalami.
Ditemukan misalnya diduga apa namanya itu ada benjolan di belakang.
Benjolannya itu digunting rambutnya.
Setelah digunting, dibuka lemnya, ada lem.
Ini temuan hasil catatan dari tim dokter.
Bukan dari tim dokter forensik?
Belum, belum, belum. Itu mereka belum final. Nah.
Disonde, hanya ditusuk.
Ke arah mata mentok, ditusuk ke arah hidung tertembus.
Ini diduga tembakan pertama.
Tapi dia tak ada otak, otaknya tak ada.
Maka yang ada retakan 6.
Kemudian turun lagi ke bawah.
Ditemukan di sini lubang.
Diduga dari bawah ini ke sini.
Kenapa diduga dari sini? Karena tak ada luka ke sini.
Tidak ada rembesan luka ke sini.
Kalau dari sini kan pasti tembus ke sini kan gitu. Nah.
Diduga tembakan kedua.
Kemudian dibuka bajunya, ditemukan lubang.
Disonde, sudah dilem ya, tembus.
Berarti diduga tembakan ketiga.
Kemudian dibuka lengan.
Di sini ada lem juga.
Dibuka lemnya, ditusuk, tembus juga. Berarti juga 4 peluru.
Kemudian ditemukan pergelangan tangan patah.
Kemudian ditemukan lagi nih jari-jari patah semua.
Kemudian ada luka terbuka di jari manis.
Karena tidak tahu penyebabnya apa, diambil sampel.
Kemudian ditemukan lagi luka yang menganga di sini.
Luka terbuka. Tidak tahu penyebabnya apa.
Diluka benda tajam atau apa.
Diambil sampel untuk diuji di Labkrim.
Makanya mereka lebih lambat nanti.
Kemudian di black line ini dibuka.
Begitu dibuka, ditemukan otak dalam kantong plastik.
Di dalam dada.
Nah, jadi otak pindah ke dada.
Diduga ini perbuatan dokter forensik yang pertama atau yang pertama.
Tapi apakah ini standar SOP mereka?
Artinya Anda sudah menerima hasil otopsi pertama?
Keluarga juga sudah menerima? Sudah tanda tangan juga?
Sudah. Persetujuan. Dua orang saksi yang melihat itu sudah menandatangani.
Langsung diaktakan ke notaris, namanya legalisasi.
Tapi Anda tidak percaya Produk notaris itu kan ada tiga.
Ada waarmerking itu yang paling rendah, kemudian di atasnya legalisasi.
Yaitu tanda tangan di hadapan notaris.
Yang ketiga akta. Akta itu minutannya ada di dokter.
Ini yang legalisasi.
Itu kapan persetujuan dengan pihak keluarga otopsi pertama, Bang Kamar?
Otopsi yang awal.
Otopsi awal kita nggak pernah lihat.
tidak menerima hasilnya berarti ya
Tidak pernah menerima.
Karena disebut di situ mati karena tembak menembak.
Kan begitu narasi yang dibangun dulu.
Makanya saya ancam.
Siapa yang berani mengatakan tembak menembak saya tuntut.
Pidana dan perdata. Karena ini bukan tembak menembak.
Saya kan biasa menangani kasus-kasus kriminal.
Kan begitu.
Saya punya pengetahuan juga dong.
Expert juga saya di bidang itu.
Jangan dibilang tidak expect.
Apa namanya, expert juga.
Saya juga mengelola dokter-dokter.
Dari dokter umum sampai profesor dokter saya kelola.
Nah, oleh karena itu saya sebagai legalnya gitu ya.
Jadi jangan dikatakan kita tidak expert.
Bagaimana kita bisa membela nasib dokter kalau kita tidak expert di bidang itu?
Nah, kemudian Bang Kamar tadi sudah disebutkan bagian kepala, bagian.
Bagian dada ditemukan otak ya.
Nah, heran mereka.
Geleng-geleng kepala, ini kok otak ada di dada kan gitu.
Tidak ditemukan pankreas.
Tidak ditemukan empedu.
Nah, kemudian karena banyak saya permintaan untuk diuji oleh di lab.
Maka diambil ginjalnya.
Waktu itu saya bilang cari tahu sebab-sebab kematian dan kapan matinya.
Dan jantung dan sebagainya.
Diambil semua sampelnya.
Nah, itulah makanya ahli forensik yang gabungan ini lebih lambat dari kita.
Kalau kita kan berdasarkan pengamatan.
Berdasarkan percakapan mereka.
Oh, lubangnya sekian milimeter atau sekian sentimeter dicatat.
Kedalamannya disonde 12 cm dicatat.
Artinya yang bekerja itu adalah ahli forensik.
Tapi yang mereka catat itu adalah hasil kesepakatan mereka di dalam.
Maka ini sah karena dua orang melihat.
Kecuali hanya satu orang, unus testis.
Ini kan dua orang.
Dua orang ini apa yang mereka lihat dibikin catatan.
Ada catatannya di sini.
Dari hasil catatannya langsung saya potret.
Akte notaris kan bikin dalam bentuk laporan.
Dilaporkan dalam bentuk laporan seperti itu.
Lalu dinotariskan.
Bang, ini juga menjadi pertanyaan saya.
Informasi dari pihak keluarga menyebutkan.
Kalau tidak salah nih bibi dari almarhum.
Menyatakan ketika jenazah diterima di kediaman.
Kalau posisi kaki tidak bisa diluruskan.
Sebenarnya.
Dalam kesehariannya memang seperti itu tidak, Bang?
Dia dilahirkan sempurna.
Tidak ada cacat.
Ketika melamar polisi sempurna.
Dalam pertemuan terakhir mereka sempurna.
Ketika mati tidak sempurna. Nah,
Siapa pelakunya harus ada dong.
Harus bisa dijelaskan secara ilmiah.
Ada apa ini kan gitu.
Yang jelas Baradae tidak pernah mengatakan.
Aku yang mata-matahin jarinya.
Aku yang mata-matain jari manisnya.
Aku juga yang menembak apa namanya itu pergelangan kaki kiri.
Dia tidak pernah begitu.
Dia hanya bilang tembak dengan peluru 5 kali.
Hasil 4 kali.
Temuan tim dokter keluarga di bagian kaki ada luka tembak.
Ada di sebelah kiri.
Di sebelah kanan ada juga di urat nadi dirobek.
Tapi kalau itu masih perdebatan.
Karena dianggap itu memasukkan formalin oleh Karopenmas kan gitu.
Tapi itu masih harus diuji dulu.
Apakah benar-benar untuk memasukkan formalin?
Karena memasukkan formalin tidak harus dengan cara seperti itu.
Ada juga disuntik.
Di bagian-bagian yang lunak kan begitu.
Yang di apa itu.
Yang di Kalimantan.
Di Jambi itu.
Yang di Sungai Bahar.
Dia tidak merobek pembuluh darah.
Dia suntikan sampai 160 cc.
Kan tidak pakai dirobek gitu loh.
Ini ada apa dirobek kan?
Apa ini dikamuflasekan dengan apa namanya? Dengan formalin.
Kita nggak tahu.
Yang jelas lebih daripada 10 luka-luka yang dengan jarak yang berbeda.
Termasuk yang di sini.
Di apa tuh, di belakang lutut ini kan ada lebam berdarah.
Atau istilah mereka itu ada rembesan darah.
Yang jelas jauh dari peluru ini.
Kenapa ini ada rembesan darah?
Di sini juga ada rembesan darah.
Itu makanya sangat yakin saya ini disiksa dulu baru dieksekusi.
Jadi saya yakin ini dieksekusi ini.
Ini lagi disuruh jongkok ini.
Jadi apa nih, berlutut begini.
Kalau di Amerika atau di Eropa disebut execution style.
Artinya disuruh dia berlutut, dieksekusi dari belakang.
Anda menduga ini disiksa terlebih dahulu atau kemudian ditembak?
Tembak terlebih dahulu kemudian disiksa, Bang.
Logika saya mengatakan disiksa dulu baru ditembak.
Karena kalau ditembak dulu baru disiksa.
Jadi kalau psikopat itu dia menikmati dia.
Ketika orang menjerit-jerit, dia makin gemas dia.
Maka nanti baca buku karangan Robert Deher.
Tanpa nurani kalau bahasa Indonesia-nya.
Itu ada mungkin di Gramedia itu.
Coba dibeli itu buku psikopat itu.
Itu karangan daripada penasehat.
Itu buku terlaris itu, bestseller itu.
Nah, itu kalau kita baca itu kita akan mengerti tentang dunia psikopat gitu loh.
Dan di Indonesia ini banyak.
Ada tuduhan atau dugaan ya.
Dugaan kuat dari pihak keluarga atau tim kuasa hukum Anda.
Ada penyiksaan di sini.
Karena ini akan dibuktikan, Bang.
Kalau pelurunya di kepala dari belakang ke depan.
Kok jadi jari-jari yang patah-patah?
Kalau pelurunya di sini, di pergelangan sini.
Kok jari-jari yang patah-patah?
Dan lengannya patah-patah.
Apa hubungannya patah-patah dengan tembakan kan gitu?
Tembakan itu menembakkan lubang.
Kita tunggu hasil forensik Bang Kamarudin karena memang tadi kepolisian dan juga.
Dan kemudian kita kaitkan dengan kejanggalan ya. Baik.
4 hari ditutupi.
Kemudian ada penghilangan barang bukti.
CCTV katanya disambar petir.
Kemudian dekorder disambar entah tetangga dari Glodok, nggak paham saya.
Yang jelas bukan warga situ.
Tapi sampai sekarang tak tersangka dia kan?
Kemudian TKP dirusak, dibersihkan.
Tidak melibatkan inapis, tidak melibatkan forensik, tidak diambil sidik jari.
Tidak dipotret, tidak uji balistik, tidak uji forensik dan sebagainya.
Berarti kan ada perencanaan yang matang untuk ini.
Setidaknya mereka dengan menghilangkan alat-alat bukti itu atau merusak TKP itu sudah tersangka menghalang-halangi penyidikan.
Bang Jamin masih tersambung dengan kami?
Ya, masih.
Bang Jamin, kalau untuk hasil otopsi yang pertama, apakah ini harus sebenarnya dipublikasikan ke publik secara komprehensif atau tidak?
Tapi nanti jawab setelah jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Indonesia Breaking News. Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kami lanjutkan kembali tentang perkembangan dari kasus kematian almarhum Brigadir Yosua.
Kami masih bersama narasumber kami.
Ada kuasa hukum dari almarhum Brigadir Yosua, Bang Kamarudin, kemudian juga Bang Jamin Ginting melalui sambungan Zoom. Bang
Bang Jamin, saya ke Anda terlebih dahulu.
Sebelum break tadi saya tanyakan bagaimana melihat.
Apa ya, transparansi.
Akuntabilitas dari hasil otopsi pertama.
Apakah ada pelanggaran etik yang dilakukan oleh tim dokter forensik yang pertama?
Karena kalau kita simak temuan dari tim dokter keluarga, ada fakta baru yang ditemukan tim dokter keluarga.
Ada kesan yang ditutup-tutupi, Bang Jamin, tidak transparan ke publik yang terkait dengan hasil otopsi pertama.
Ya, kalau kita mengacu kepada pasal 133 dan 134.
Di situ dikatakan bahwa proses otopsi dalam rangka VR ya.
Visum et apertum, itu hasilnya, itu digunakan sebagai alat bukti di pengadilan.
Artinya apa? Artinya sebenarnya itu sulit sekali untuk menyatakan bisa dibuka kepada umum.
Tetapi ini untuk kasus yang kepentingan publik juga sangat diutamakan.
Apalagi tim pencari fakta sudah dibentuk.
Maka kelihatannya apa yang disampaikan oleh Kapolri dan Presiden untuk transparansi itu menjadi suatu penting.
Sehingga dimungkinkan untuk dibuka di tempat umum sebelum ke pengadilan.
Nah, kalau yang pertama kan tidak ada atensi yang cukup besar ya terkait dengan hal ini.
Karena memang pihak keluarga belum memberikan statement.
Sehingga apa yang dilakukan itu berdasarkan pasal 133 masih normal-normal saja.
Nggak ada masalah begitu.
Tapi karena konteksnya sekarang ini bukan lagi perkara normal.
Dalam arti public interestnya sangat besar untuk mengungkapkannya.
Dan juga ada atensi dari pemerintah. Jadi saya kira nggak masalah untuk selanjutnya disampaikan ke depan publik.
Sebelum disampaikan di pengadilan begitu, Mas.
Baik, Bang Jamin, saya menyinggung sedikit soal apa yang telah terjadi kemarin.
Menko Polhukam Pak Mahfud MD bertemu dengan pihak keluarga Pak Samuel.
Ayah almarhum Brigadir Yosua di kementerian.
Kemudian yang disebutkan oleh Menko Polhukam adalah Bang Jamin.
Bahwa dengan kejadian ini sebenarnya dari istana hanya memantau sebagai upaya teknis, tidak menyentuh ke sana.
Tapi lebih melihat bagaimana ini ada psiko hierarki, ada psiko politis di sini ya, politik.
Anda melihatnya apa yang disampaikan oleh Mahfud MD ini terkait hal ini?
Ya, tadi sudah saya katakan ini adalah suatu tindak pidana, sebenarnya tindak pidana umum.
Yaitu terkait dengan adanya tindak pidana pembunuhan.
tetapi kaitan antara pelaku tindak pidana yang terjadi

yang terjadi di kota
dan tindak pidana yang terjadi di kota
Di mana polisi itu punya jenjang kepangkatan yang jelas.
Bagaimana cara memeriksa, siapa yang memeriksa didasarkan kepada hierarki kepangkatannya.
Makanya itu disebut sebagai psikis hierarkis.
Lalu terkait dengan sosiologis, tentu sosiologis ini terkait dengan hubungan-hubungan antar para pelaku.
Dan juga korban dan juga tentu masyarakat.
Yang memantau ini.
Jadi saya kira apa yang disampaikan itu sangat berpengaruh terhadap proses penyidikan terhadap kasus ini.
Jadi tindak pidananya biasa, cuma pelaku-pelakunya ada hubungan hierarkis.
Nah, beda memang kalau kita lihat terkait dengan tindak pidana TNI.
Kalau TNI kan sudah jelas, ada mahkamah militer ya yang melakukannya.
Yang menyidik dan lakukan untuk pengadilannya.
Tapi ini kan di pidana umum karena polisi itu termasuk sipil begitu yang di peradilan umum.
Begitu ya. Jadi itulah hierarkisnya.
Ini kan yang akan menyidik adalah beberapa tim ya.
Kalau kita simak perkembangannya, ada tim khusus yang dibentuk oleh Kapolri.
Yang dikomandoi oleh Wakapolri.
Kemudian juga ada tim penyidik Barreskrim Polri.
Yang akan menyidik soal penetapan tersangka dari Barada Eliezer.
Ada juga tim independen Bang Jamin.
Komnas HAM, kemudian LPSK yang belum mengabulkan permohonan perlindungan.
Dari Barada Eliezer dan juga Ibu Putri.
Tapi juga kita simak juga perkembangannya.
Kompolnas juga ikut sebagai independen.
Tapi ada juga masukan dari pihak-pihak yang menyebutkan perlu juga irsus.
Istilahnya adalah institusi khusus yang akan mengawal penyidikan dari kematian Yosua ini.
Anda melihatnya seberapa penting beberapa elemen ini turun tangan ke dalam hal ini?
Saya kira apa yang sudah disampaikan oleh Pak Kapolri dengan tim khusus.
Itu sudah cukup ya untuk bisa melakukan.
Nah, yang lain yang eksternal itu dalam rangka pengawasan.
Komnas HAM melakukan tugasnya bukan sebagai penyidik.
Tapi mereka dalam rangka pengawasan apakah proses yang dilalui sudah benar atau tidak.
Saya kira instrumen lainnya.
masyarakat yang melakukan proses yang dilalui
masyarakat yang melakukan proses yang dilalui
untuk melakukan pengawasan bisa juga.
Tapi tidak sifatnya kan tidak institusional ya.
Artinya bukan dari biaya negara begitu.
Nanti kalau setiap institusi akan membentuk, tentu negara juga kewalahan.
Jadi saya kira apa yang sudah dibentuk ini sudah cukup baik.
Tinggal bagaimana kita mengawal apa yang disampaikan oleh Bareskrim.
Dan juga Kapolri dan juga Presiden.
Harus ada independensi dan transparansi.
Dua hal itu yang sangat penting bagi kita untuk mewujudkan suatu institusi Polri yang bisa dipercaya.
Karena Mas, begini ya, ini bukan menyangkut tindak pidana saja.
Tapi kredibilitas institusi, bukan hanya di Indonesia, tetapi di mata dunia.
Jadi dunia akan menyorotin begitu, apakah memang benar institusi ini benar-benar apa yang diperintahkan presiden.
Transparansi dan juga independensi itu bisa terwujud begitu.
Bang Kamar, saya tetap masih ke Bang Jamin sebelum ke Anda.
Saya ingin tahu juga bagaimana untuk perkembangan pemeriksaan dari istri Ferdy Sambo, Ibu Putri Candrawathi.
Seberapa pentingkah keterangan yang akan disampaikan oleh pihak yang bersangkutan?
Karena memang ada laporan, ada dugaan tindakan kesusilaan.
Artinya memang keterangan dari Putri Candrawathi dibutuhkan saat ini, Bang Jamin.
Ya, kalau dia sebagai korban pelaku tindak pidana, tentu pertama sekali korbanlah yang melaporkan.
Adanya suatu tindak pidana yang terjadi terhadap dirinya.
Bagaimana perbuatan itu dilakukan, kapan dilakukan, bagaimana dilakukan.
Tidak bisa diwakilkan. Kalau untuk laporan bisa.
Tapi untuk membuktikan adanya suatu tindak pidana dan bukti yang cukup.
Maka korban harus melaporkan. Jadi harus diperiksa.
Nah, itu yang menjadi dasar untuk menindaklanjuti tindak pidana tersebut.
Maka adalah suatu tidak pantas kalau dinaikkan ke tingkat penyidikan.
Padahal korbannya sendiri belum pernah diperiksa.
Jadi seharusnya sudah pernah diperiksa.
Tapi kalau diperiksa di kediaman memungkinkan tidak, Bang Jamin?
Jadi dalam konteks pemeriksaan saksi tersebut.
Tidak harus dipanggil dan datang, bisa juga.
Tapi ada alasan tertentu.
Pertama karena ada cacat fisik ya, secara fisik ya, bukan secara pikiran ya.
Dia tidak mampu untuk diangkut ke tempat penyidik.
Atau di luar negeri atau di mana pun dia yang sedang mendapatkan tugas negara yang sangat dibutuhkan.
Sehingga tidak bisa dihadirkan, sehingga penyidik bisa datang ke tempat orang tersebut untuk meminta keterangannya.
Dalam kondisi trauma masih memungkinkan ya di kediaman Bang Jamin?
Nah, trauma ini nanti kita lihat apakah trauma terkait dengan psikologis pikiran.
Karena pertanyaan pertama waktu di BAP adalah apakah saudara waktu dalam pemeriksaan ini sehat secara jasmani dan rohani begitu.
Kalau sudah tidak sehat jasmani dan rohani, bubar.
Jadi nggak bisa akan diperiksa juga, percuma.
Keterangannya nggak bisa dipertanggungjawabkan nantinya.
Meskipun punya psikologi ya, psikolog dari yang bersangkutan.
Nah, kalau psikolog dari bersangkutan, biasanya penyidik kalau kurang percaya,
Bisa mengambil second opinion dari penyidik sendiri untuk memeriksa kebenaran fakta apakah itu benar atau tidak.
Apakah Bang Kamar sejauh ini
Vera Simanjuntak, kekasih dari almarhum, masih mendapatkan ancaman.
Nanti akan dijawab setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kami masih bersama dengan kuasa hukum dari almarhum Brigadir Yosua dan juga bersama kami melalui sambungan daring.
Sambungan Zoom, Bang Jamin Ginting.
Sembari kita juga akan tunggu ya perkembangan terbaru Bapak-bapak dari Bareskrim Polri terkait dengan pemeriksaan pada hari ini.
Yang sudah ditetapkan yang tersangka dalam kasus ini, Barada Eliezer.
Bang Kamar, saya ingin ke Anda.
Kalau Anda sejauh ini mengamati dari apa yang disampaikan oleh Vera Simajuntak.
Selaku kekasih dari almarhum Brigadir Yosua.
Hingga saat ini informasi yang kami himpun juga yang bersangkutan mendapatkan ancaman dari orang yang tidak ia kenal.
Kalau Anda melihatnya kenapa sampai saat ini kuasa hukum masih belum meminta perlindungan dari LPSK?
Kami memang tidak meminta perlindungan kepada LPSK.
Tapi minta perlindungan kepada Tuhan.
Karena Tuhan lebih kuat daripada LPSK.
Yang kedua, kami ada trauma dengan LPSK.
Trauma pertama 2011 yang lalu.
Ketika saya waktu itu membongkar mega skandal korupsi Wisma Atlet yang berujung pada IKTP, Alkes Hambalang sebagainya itu.
Waktu itu saya memohon perlindungan buat Mindo Rosalina.
Waktu itu klien saya. Nah.
Tetapi mereka karena main-main tidak serius.
Akhirnya saya kehilangan klien karena saya dapat kuasa dari Mendo Rosalina dicabut oleh orang lain.
Itu kepemimpinannya sama dengan kepemimpinan LPSK yang sekarang atau tidak?
Terulang lagi, ini kan trauma pertama.
Kedua 2021.
Saya meminta perlindungan hukum kepada LSPK supaya melindungi klien saya di Rutan Bareskrim Polri yang dipaksa makan feses oleh jenderal-jenderal itu.
Yang di mana jam 2 pagi seluruh tahanan di dalam apa itu, di dalam rutan Bareskrim Polri itu.
Sengaja dibuka, bahkan sebelum klien saya masuk kepada rutan itu mereka sudah lebih dulu berak di kantong plastik kan gitu.
Supaya ketika masuk langsung disuapin.
Namun mereka mengatakan, oh ini karena ketersinggungan antara jawab menjawab.
Padahal jauh sebelum dimasukkan ke dalam rutan mereka sudah, mohon maaf, udah berak di kantong plastik untuk nanti kalau klien saya masuk dipaksa dimakan kan gitu.
Nah, waktu itu saya mohon perlindungan kepada LPSK.
Kami bikin perjanjian 6 bulan tidak dilaksanakan, maka saya pecat.
Jadi saya tidak mungkin memohon perlindungan kepada.
lembaga yang sudah saya pecat dan tidak saya percaya dua kali trauma, kan begitu.
bang ammar mohon maaf sekali
Kepada Tuhan, saya sampai saat ini masih sangat yakin saya dengan Tuhan saya kan gitu.
mohon maaf ditahan
Elohim kan gitu.
Ya, baik, ditahan dulu. Mungkin ini kekecewaan terhadap LPSK yang mungkin kepemimpinannya berbeda atau sama dengan sekarang.
Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama Bang Kamarudin, ada juga Bang Jamin Ginting.
Bang Jamin masih tersambung dengan kami.
Ya, masih, masih.
Bang Jamin, silakan komentar Anda terhadap kekecewaan dari
di
Bang Kamarudin terhadap LPSK?
Apa komentar Anda terhadap
Saya kira LPSK juga mempunyai standar-standar ya dalam memberikan bantuan perlindungan terhadap korban dan saksi.
Jadi apa yang disampaikan oleh Pak Komarudin itu menunjukkan bahwasannya apa yang dialaminya itu kelihatannya LPSK belum memberikan hal yang maksimum menurut Pak Komarudin.
Saya kira harusnya dalam konteks LPSK ini harus independen dalam perlindungan terhadap saksi dan korban.
Karena lembaga ini dibentuk untuk memberikan kenyamanan bagi saksi untuk bisa mengungkapkan siapa pelaku tindak pidana tersebut.
Nah, kalau saja orang tidak nyaman, tertekan, dan terintimidasi, tentu sulit untuk mengungkapkan suatu perbuatan pidana yang lebih besar lagi.
Jadi saya kira itu yang paling ditanamkan. Tadi.
Tapi itu pilihan ya, saya kira apa yang dilakukan oleh kuasa hukum untuk tidak minta ke LPSK itu pilihan.
Jadi sekali lagi saya kira LPSK sebenarnya harus memberikan jaminan pemenuhan kebutuhan terhadap saksi dan korban yang jiwanya terancam.
Nah, itu harus diperhatikan dengan baik begitu.
Bang Jamin, kalau saya ikuti perkembangan juga dari LPSK, ini saya informasikan dari
Mengutip ya apa yang disampaikan oleh Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi.
Jika memang kalau Barada Eliezer mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK, tapi syaratnya ia harus menjadi justice kolaborator.
Kemudian Barada Eliezer ini juga bukan pelaku utama dan mau bekerja sama mengungkap peristiwa ini. Tanggapan Anda?
Ya, jadi dia saksi korban. Jadi saksi korban dan saksi.
Nah, kita lihat di sini dia adalah pelaku. Pelaku yang perannya kita tidak tahu.
Tapi dalam konteks sampai saat ini ada pasal 55.
Nah, kalau dia nanti untuk saksi bagi pelaku yang lain bisa, bukan buat dirinya sendiri.
Dia saksi untuk pelaku yang lebih besar. Itu yang disebut sebagai justice collaborator.
Jadi dia akan mengungkapkan suatu kejadian yang lebih besar terkait dengan apa yang dia lakukan.
Jadi itu bisa.
Nanti LPSK memberikan perlindungannya.
Cuma kekhawatiran dari penasihat hukum adalah yang melindungi mereka siapa?
Kalau yang melindungi mereka adalah Polri sendiri, justru nggak efektif.
Maka harus ada lembaga selain Polri yang memberikan perlindungan.
Baik, ini juga akan berkembang kemudian pernyataan dari Edwin Partogi selaku pimpinan LPSK, Bang Jamin.
Keuntungannya jika memang Eliezer ini sebagai justice kolaborator adalah.
Dapat tuntutan ringan dan terjamin hak-hak terpidana.
Itu diatur dalam Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2014 tentang perlindungan saksi dan korban.
Apakah ini memang ada keuntungan berikutnya akan dialami oleh Eliezer, Bang Jamin?
Ya, satu memang dia jiwa dan kenyamanannya itu terjaga.
Dan keluarganya juga terjaga.
Yang kedua, dalam konteks pemeriksaan di pengadilan,
Ini sebagai alasan peringan namanya, meringankan hukuman.
Tapi tidak merupakan suatu putusan bebas ya kalau memang terbukti begitu.
Jadi ini hanya sebagai bentuk meringankan hukumannya saja begitu.
Jadi justice collaborator itu memang ada keuntungannya di situ.
Karena dia ibarat pemberian jasa untuk mengungkapkan tindak pidana yang lebih besar daripada apa yang dia lakukan. Begitu.
Bang Kamar, saya ingin tahu juga kelanjutan dari Vera Simanjuntak.
Sejauh ini seperti apa kondisi dari kekasih korban?
Memang saat ini kondisi klien saya Vera Simanjuntak memang dia sedikit tergoncang.
Berguncangnya kenapa?
Tapi tidak sampai bersembunyi di kamar.
Karena diancam tadi ya?
Karena didatangi wartawan.
Jadi di tempat pekerjaan sudah ramai wartawan.
Di rumah sudah ramai wartawan.
Akhirnya dia minta izin sama saya mengundurkan diri dari pekerjaan.
Lalu saya kasih pertimbangan.
Yang mengancam di sini wartawan.
Bukan orang lain yang tidak dikenal.
Tidak ada ancaman tuh.
Wartawan yang mendatangi minta keterangan.
Jadi bukan ancaman ya.
Jadi dia ada ketidaknyamanan.
Ketidaknyamanannya itu karena di kantor sudah ditunggu terus oleh banyak wartawan.
Di rumah pun ditunggu.
Baik, tidak benar berarti tempat ancaman, tapi tekanan.
Itu bahasanya.
Dibilang tekanan pun tidak.
Berarti tidak benar diancam?
Kita sudah serahkan kepada Tuhan.
Biar Tuhan yang melindungi.
Kalaupun saya harus minta perlindungan kepada lembaga.
Saya lebih percaya kepada lembaga Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Kalau mereka mau bersedia melindungi.
Saya akan mengajukan permohonan.
Tetapi kalau LPSK sampai dengan detik ini belum.
Karena nggak mungkin orang yang saya pecat beberapa bulan yang lalu.
Masih tahun ini.
Lalu saya memohon lagi ke situ.
Itu kan sama aja saya menjilat ludah saya kan begitu.
Saya orang yang gentleman sejak di kandungan ibu saya.
Saya ingin tahu Bang Kamarudin terhadap apa respon keluarga dari almarhum Brigadir Yosua.
Terkait dengan penetapan tersangka dari Eliezer ini.
Apakah ada harapan berikutnya yang ingin disampaikan keluarga kepada publik dan juga kepolisian?
Harapan.
Tapi Brigadir Eliezer ini hanyalah satu.
Karena dia polisi paling rendah tingkat kepangkatannya di situ.

Kedua, sebenarnya.
Sebenarnya dia ini hanya satu yang dikorbankan.
Kalaupun ada peran dia itu, dia lebih kepada dikorbankan.
Dan yang mengancam juga selama ini bukan dia.
Nama yang mengancam ini sudah kami berikan kepada penyidik.
Tetapi karena penyidik saya melihat mencantumkan pasal 55, 56 yang menyuruh melakukan.
Membantu melakukan atau turut serta melakukan.
Itu kan masih berpotensi.
Nah, berarti.
Kita berikan dulu waktu buat penyidik untuk menetapkan tersangka-tersangka.
Bang Kamarudin, saya harus klarifikasi nih.
Ini penting ini.
Saya yakin ini tersangkanya minimal 9, bahkan belasan.
Betul. Kenapa saya begitu yakin?
Karena tindak pidana itu kan ada namanya delik omission.
Komisi itu artinya aktif melakukan kejahatan tindak pidana.
Omission itu mengetahui tapi membiarkan.
Misalnya melaporkan kepada kepolisian atau tidak mencegah padahal dia mampu dan sebagainya.
Jadi baik yang aktif maupun yang membiarkan itu bisa sama-sama dipidana.
Apalagi ada lagi yang berperan menghilangkan barang bukti.
Itu juga tersangka.
Atau lagi yang mencuri atau menggelapkan barang bukti.
Itu termasuk juga menghalang-halangi penyidikan.
Tersangka ini yang Anda maksudkan berada dalam skuad lama tadi?
Anda katakan ada skuad lama yang Betul, karena yang mengancam itu kan dari skuad itu.
Dan itu sampai dengan detik ini.
Buat lama ini apa, Bang? Kami tidak tahu.
Squad itu kan ajudan. Ajudan.
Jadi mereka menyebut diri mereka itu squad.
Ada yang menjadi tersangka, potensi tersangka di luar skuad lama?
Ya itu tadi yang antara lain itu yang apa namanya itu yang mengetahui tapi membiarkan.
Atau bahkan ikut merekayasa atau kemudian menghilangkan barang bukti.
Nah, di dalam perkara ini orang yang paling mendesak untuk dimintai keterangan adalah Ibu Putri.
Karena Ibu Putri itu sudah sehat.
Menurut pengacaranya kemarin ketika saya berdebat.
Karena pengacaranya mengatakan siang malam dia bersama Ibu Putri.
Berarti Ibu Putri sudah sehat.
Sehingga dia bisa membuat pernyataan-pernyataan yang menuduh saya.
Sebagai apa namanya itu, sebagai apa itu, ahli nujum, tukang sihir.
Diancam mau dipidana, mau perdata dan sebagainya.
Orang udah sehat berarti sudah bisa mengancam toh.
Karena kalau dia masih tertekan, masih belum stabil, tak mungkin dia bisa mengancam-mengancam.
Oleh karena itu, karena ada pengakuan dari pengacaranya.
Dia bersama ibu itu siang malam.
Maka ayo dong Pak Polisi, Pak Penyidik, periksa dong ibu itu.
Nah, sedangkan ibu itu di hari-hari awal aja sudah bisa membuat laporan ke Komnas Perempuan.
Sudah bisa membuat laporan ke Polres Jakarta Selatan.
Sudah bisa membuat laporan ke LPSK.
Pertanyaannya, apakah ibu itu datang ke SPKT Polres Jakarta Selatan?
Siapa yang melaporkan, apakah kuasa hukumnya atau ibu itu langsung?
Tapi kalau kita dengarkan penjelasan-penjelasan Karopem.
Mas kan bapak dan ibu yang melaporkan langsung.
Demikian juga ke Komnas Perempuan dan LPSK.
Masa bisa membuat laporan yang tidak sehat?
Nah, kalau diterima laporan yang tidak sehat.
Jangan-jangan laporan fitnah atau pencemaran nama baik kan gitu.
Atau laporan palsu kan.
Sebagaimana dimaksud oleh 317, 318 KUH Pidana.
Oleh karena itu, karena sudah ada pengakuan sehat dia dari apa namanya, dari pengacara.
Sudah setiap hari bisa membuat pernyataan-pernyataan.
Ayo dong Pak Polisi, kita dorong. Bila perlu bawa ke pembantaran.
Untuk menguji apakah dia sudah sehat atau masih terguncang.
Bang Jamin masih tersambung dengan kami?
Kami minta respon Anda nanti usai jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Kita lanjutkan kembali dialog dalam CNN Indonesia Breaking News.
Bersama kami dua narasumber.
Ada Bang Kamarudin Simajuntak selaku kuasa hukum dari almarhum.
Brigadir Yosua dan juga tersambung melalui sambungan daring.
Benyamin masih tersambung tentunya ya.
Bang Jamin, kalau tadi disebutkan oleh Bang Kamarudin nih,
Ada potensi 9 tersangka.
Ini termasuk dalam dugaan skuad lama.
Di luar skuad lama juga ada.
Anda menganalisanya seperti apa?
Kalau konteksnya adalah pembunuhan berencana.
Tentu ada tindakan perencanaan.
Semua orang yang mempunyai niat untuk melakukan pembunuhan.
Niat tersebut terkumpul dalam suatu permufakatan jahat.
Nah, permufakatan jahat inilah nanti dijadikan dasar.
Siapa yang melakukan peran A,
Peran B, peran C, peran D.
Nah, itu niatnya sudah sama.
Tinggal terkait dengan yang mengeksekutor.
Nah, dari eksekutor inilah nanti akan ditemukan.
Kaitan antara orang-orang yang disebutkan.
Kalau memang ada 9.
Ya, kalau dia nanti.
Kan ini sudah ditetapkan sebagai pembunuh.
Nah, kalau pembunuh berarti kan dia mengeksekusi.
Mengeksekusi kecuali nanti ada bukti lain.
Selain dia berdasarkan alat bukti yang ada.
Ada senjata lain atau proyektil lain yang digunakan.
Selain dari senjata yang digunakan saat ini.
Nah, kalau itu mungkin nanti bisa eksekutornya lebih dari satu.
Nah, di lain itu juga karena ini adalah pembunuhan.
Bukan kaitan dengan penganiayaan yang mengakibatkan kematian.
Maka nanti dilihat siapa yang menyuruh melakukan.
Siapa yang menyediakan sarana dan prasarana?
Dan itu yang nanti bisa dijadikan dasar.
Yang terkait dengan perbuatan 38.
Nah, kalau nanti sudah terbukti.
Maka ini pasalnya bisa berubah, Mas.
Bisa jadi ke 340 karena ini kan ada dasar motif perencanaan.
Yang sudah dilakukan sebelumnya.
Ini motif dugaan pembunuhan berencana.
Setelah ditemukan di pengadilan dalam pasal 340, Bang Jamin?
Enggak, bisa saja nanti pengembangan dari penyidikan.
Sebelum P21 berarti ya?
Sebelum P21? Masih jauh. Masih jauh. Masih jauh.
Masih jauh. P21 itu masih jauh.
Jadi saya kira nanti harus dikembangkan lagi.
Terkait siapa yang dimaksud 55.
Tapi kalau sampai nanti ini dinaikkan.
Tunggu putusan pengadilan.
Wah, ini saya kira terlalu lama.
Nanti masyarakat sudah hilang pengawasannya gitu loh.
Jadi strateginya kalau seperti itu.
Kemungkinan nanti kasus ini akan berlarut-larut ya.
Tidak akan selesai.
Kalau satu-satu dicicil, satu orang dulu.
Baru kedua, ketiga, keempat.
Saya kira nanti akan terlalu lama begitu.
Kalau Anda menganalisa seberapa lama tim khusus atau penyidik
Membutuhkan waktu menetapkan tersangka baru, Bang Jamin?
Kalau dilihat dari pencantuman pasal 55.
Didasarkan bukti yang kuat pelakunya siapa.
Yang bersama-sama dengan orang ini begitu.
Mengenai jumlah tentu ada dalam penyidik ya.
Mengenai siapa dan berapa banyak.
Tapi saya lihat ini tinggal satu langkah yang cukup cepat.
Untuk bisa menyatakan ini benar-benar.
Bisa dijadikan dasar untuk menetapkan tersangka berikutnya.
Karena semua sudah diperiksa.
Kalau semua sudah diperiksa.
Tinggal bagaimana mengaitkan ya antara satu dengan lainnya.
Dan itu juga saya kira tidak begitu lama ya untuk bisa menetapkan.
Anda melihatnya nanti tentu kan akan diperiksa.
Eliezer di hadapan penyidik soal kasus ini.
Seberapa terbukakah seorang Eliezer di hadapan penyidik?
Untuk mengungkap kasus ini?
Jadi Mas, kalau dia sudah sebagai tersangka.
Lalu dia akan memberikan kesaksian untuk orang lain.
Yang akan dijadikan tersangka.
Tentu dia harusnya kalau konteksnya sebagai justice collaborator.
Dia harus membuka semuanya.
Nggak boleh. Buat apa fungsi jadi justice collaborator?
Tapi kalau dia tidak mengambil peran sebagai justice collaborator,
Dia bisa juga menutup-nutup ya, dia tidak mau.
Karena saya sudah jadi tersangka, saya tidak mau terbuka.
Begitu untuk bisa menjelaskan lebih lanjut.
Jadi saya kira justice collaborator itu menjadi suatu alasan yang cukup baik ya.
Untuk bisa dia mengungkapkan yang lebih besar.
Baik, Benyamin, saya mau ke Bang Kamarudin.
Bang Kamarudin, tentunya juga ada respon dari pihak keluarga.
Terkait dengan Eliezer selaku tersangka saat ini kasus kematian dari Brigadir Yosua.
Apakah ada harapan berikutnya yang akan disampaikan oleh pihak keluarga?
Penetapan tersangka berikutnya setelah Eliezer.
oh ya tentu karena terlalu banyak yang mengetahui
Karena seperti saya katakan tadi.
Berada dua Richard Eliezer ini tidak ada masalah dengan almarhum.
Yang bermasalah itu yang lain.
Nah, kenapa ini jadi diduga dikorbankan karena dia polisi ajudan dengan pangkat terendah kan begitu.
Dan secara logika tidak ada keberanian Bharada 2 mengeksekusi atau membunuh brigadir.
Itu sudah jauh di atasnya kepangkatannya.
Kemudian apa namanya terkait dengan yang tempo hari dikatakan oleh Karopen.
Mas tembak menembak juga tak ada saksinya.
Jadi hanya dia bersaksi sendiri untuk diri sendiri.
Maka dalam istilah hukum itu disebut dengan unus testis nulus testis.
Dia bersaksi untuk diri sendiri kan gitu.
Demikian juga ibu kan dibilang kan ada di kamar dia Ibu Putri.
dia katanya menjerit

Tetapi sampai sekarang ibu kan tidak pernah nongol mengatakan dia menjerit toh.
Maka oleh karena itu, karena selama ini ibu ini adalah sangat baik kepada almarhum.
Dan sangat baik juga kepada adiknya.
Baiknya ini seberapa lama, berapa tahun baiknya ke almarhum?
Termasuk ke adiknya?
Sejak dia dari Pidum Polri dipindah ke jadi ajudan.
Nah, dia ini kan anak yang manis, anak yang cekatan dan terampil.
Makanya dia terpilih oleh Pak Ferdy Sambo di bawah jadi ajudan.
Dan diberikan kepercayaan.
Yang lebih. Ada informasi diberikan.
Hadiah. Ini hadiah kepada almarhum Ada hadiah tanggal 1 Juli.
Atau adik almarhum?
Tanggal 1 Juli sebelum.
Mereka ke Magelang itu.
Adiknya yang juga anggota Polri kerja.
Di Yanma Polri, di Mabes ya.
Saya tidak mengerti hadiah apa ini.
Diberikan dia uang 5 juta.
Tentu kalau diperiksa itu.
Di uang atau di bungkusnya itu masih ada sidik jari.
Perlakuannya sama tidak dengan ajudan lain, Bang?
Itu saya yang tidak tahu, tapi saya dengar.
Tidak gitu. Kemudian dia diberikan.
Dia dompet merek Pedro.
Ini hadiah? Hadiah juga.
Udah saya foto itu dompetnya.
Kemudian ada tas lagi dan sebagainya.
Artinya dari sini.
Ada kecemburuan di yang lain.
Kenapa ibu? Kecemburuan di ajudan.
Di ajudan lain. Sehingga diadu.
Domba lainnya atau digesek kepada.
Bapak bisa jadi. Yang menggesek siapa, Bang?
Ajudan itu yang disebut dengan skuad lama.
Pilihan ini. Bahkan saya.
Mendapat informasi kalau ada.
Misalnya tugas-tugas tertentu.
Sesuatu kepada rohaniawan itu ya.
Jadi tuduhan mereka yang mengatakan, oh.
Terus parfumnya dipakai.
Ini mengada-ada dalil tanpa.
Tolak. Kalau dia berperilaku.
Menyimpang, tak mungkinlah Bapak Ferdy Sambo.
Sebagai Kadif Propam yang juga.
Baru diangkat dia jadi Kasatgas Merah Putih.
Per 1 Juli 2000.
Juga apa ini ikut juga masuk.
Satgas Merah Putih per 1 Juli gitu loh.
Jadi oleh karena itu.
Ibu Putri untuk segera bicara.
Sangat diperlukan. Bahkan saya sudah
Menawarkan diri kemarin di Bareskrim Polri.
Saya mau bertemu dengan Ibu Putri.
Saya mau mendengar curahan hatinya supaya.
Kita mengerti masalah ini. Nah, oleh
Karena itu juga saya katakan kepada mereka.
Lebih bagus berterus terang.
Nanti kita carikan solusinya.
Kalau sudah berterus terang.
Siapa yang mengeksekusi, siapa yang
Menembak, siapa yang mematah-matahkan.
Jarinya dengan apa dipatah-patahin termasuk.
Tangan dan kakinya itu kan lebih simpel.
Baik, Bang Kamarudin dan juga Bang Jamin.
Ini closing statement ya sebelum.
Dialog ini berakhir. Harapan.
Bapak-bapak nih terkait dengan kasus kematian.
Almarhum Brigadir Yosua.
Setelah ditetapkannya Eliezer.
Sebagai tersangka. Saya ke Bang Jamin.
Terlebih dahulu. Siap. Bang Jamin, silakan.
Kita lebih mempertahankan.
Di mata dunia dan di mata masyarakat.
Untuk dipercaya, khususnya.
Kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Lebih bisa dipercaya lagi.
Untuk bisa menegakkan.
Keadilan dan kebenaran.
Nah, kalau konteks
Apa yang dikatakan Pak Presiden.
Dan juga Pak.
Itu makna kata yang harus dijaga.
Kalaupun nanti terbukti adanya
Perwira yang seandainya ya.
Ada perwira yang terlibat.
Siapa pun itu, lebih baik.
Menyelamatkan institusinya dari
Begitu. Baik, silakan Anda terakhir.
Tapi singkat saja Bang Amar.
Closing statement ya kepada.
Katakan yang sejujurnya, jangan mau.
Kamu boleh berbohong.
Tetapi Tuhan tidak suka.
Yang berbohong. Katakan.
Di atas iya, tidak di atas tidak.
Lebih daripada itu adalah dusta.
Dusta itu berasal dari si jahat.
Tertulis dalam kitab Matius ya.
Kamu berbohong misalnya mengakui.
Perbuatan yang tidak kamu lakukan.
Itu membebani institusi Polri.
Tapi kalau kamu berterus terang.
Demikian juga pelaku lainnya berterus terang.
Ajak nanti keluarga untuk.
Apa namanya itu, untuk memberikan maaf.
Dan berterus terang. Karena bagi kami.
Yang lebih penting.
Adalah negara ini.
Harus eksis. Yang berikutnya.
Polri itu harus.
Menjadi lembaga terhormat dan berwibawa.
Yang humanis supaya dia.
Bisa dipercaya sebagai pelindung, pengayom.
Dan pelayanan masyarakat. Itu yang lebih tinggi.
Kepentingannya. Oleh karena itu, siapa pun.
Kalian yang diduga.
Sebagai pelaku, segeralah jujur.
Dan berterus terang karena Tuhan melihat.

Kamu tidak bisa melawan hati nuranimu.
Sekiranya saya bertatapan mata dengan kamu, saya.
Kamu tidak sanggup menatap mata saya.
Karena mata adalah jendela hati.
Oleh karena itu saya menghimbau.
Saudara-saudara, jangan menambah dosa lagi.
Segeralah bertobat dan sadar.
Supaya Tuhan mencintai kamu dan memberikan pengampunan.
Kita serahkan ke kepolisian karena sudah menjamin.
Akuntabilitas dan juga integritas dari.
Kepolisian, Bang Kamarudin dan juga.
Bang Jamin Ginting, terima kasih atas waktunya.
Bang Jamin Ginting, ahli hukum pidana.
Dengan kami CNN Indonesia Breaking News.
Dan juga Bang Kamarudin Simajuntak.
Terima kasih atas waktu Anda di.
Studio kami selaku dari.
Tim kuasa hukum almarhum.
CNN Indonesia akan kembali.
Bersama rekan saya, Rizky.
Harisnanda. Saya Heranof Al Bashir.
Selamat siang, sampai jumpa.